Kapan dateng, Ce?
Cucu abis makan siang.
Cucu teh mau nanya. Lagi apa?
Kemarin, Pak Ustadz.
Esi juga pulang beberapa minggu yang lalu.
Lihat orang baik.
Saya dibawakan oleh-oleh banyak.
Padahal saya tidak minta.
Gak sempet cari oleh-oleh buat Pak Ustadz.
Habisnya EMT buru-buru.
Esi juga tidak sempat.
Tapi disempat-sempatkan.
Nanti kalau ada yang pulang.
Em titipin buat Pak Ustadz ya.
Ah, em suka begitu.
Saya jadi risih kalau dikasih oleh-oleh.
Akhirnya saya ambil juga karena dipaksa.
Punten, Pak Ustadz.
Saya teh.
Oh, tanya yang banyak.
Saya mau tanya masalah rumah tangga.
Apa yang harus dilakukan istri?
Kalau suaminya teh tidak setia.
Atau kalau masalah rumah tangga mah saya takut, eh.
Saya takut kalau nanti gara-gara saya kamu teh berpisah.
Sebelum kamu memutuskan sesuatu.
Tanya pada dirimu sendiri.
Kenapa kamu dulu menikahi Aceng?
Kalau kamu tidak cinta sama Eet.
Kamu pun tidak berhak untuk menyakitinya.
Kalau kamu tidak cinta.
Bilang terus terang.
Akhiri. Pahit memang.
Tapi itu bagus untuk kalian berdua.
Apalagi untuk EM.
Coba kamu bicara dengan Pak Ustadz.
Jangan dilihat orangnya.
Tapi lihat ilmu yang disampaikannya.
Jangankan kita yang ilmu agamanya rendah.
Kusoy yang ilmu agamanya tinggi saja nurut sama Pak Kemet.
Pastikan Pak Kemet punya sesuatu.
Ya tapi kan kamu tahu sendiri, Kum.
Dia ilmunya dari HP.
Selama memang ilmunya bagus.
Tidak penting datangnya dari mana.
Saya sebenarnya kepengen tinggal di rumah jompo.
Saya juga di sana enak.
Ada yang ngurusin.
Kita tetap tinggal di rumah.
Tapi tidak diajak ngobrol.
Ada yang ngurusin.
Mereka bilang tidak mau dicap anak durhaka.
Kalau kita ditaruh.
Di panti jompo.
Padahal di sana enak.
Jang, kamu teh serius mau nanam modal bulan depan?
Serius atuh Dan.
Kalau kamu serius.
Jadi harus bilang jauh-jauh hari, Jang.
Di satu sisi saya bahagia.
Di sisi yang lain.
Saya takut uangnya kurang, sob.
Saya kan harus mulai mikir punya tabungan.
Kalau mau maju, mau berkembang.
Saya harus bisa mengatur keuangan.
Saya nggak mau kayak dulu.
Gak punya modal buat ngerenov rumah.
Punya uang bukannya malah enaknya, Kang.
Malah bikin pusing.
Ya emang gitu, Sob.
Begitu punya uang.
Yang dipikirin teh bagaimana caranya memperbesar kebutuhan hidup.
Sama memperbesar pengeluaran.
Kamu teh keterlaluan.
Sudah punya anak.
Masih saja godain cucu, Entin, Dokter Clara.
Janda itu cocoknya sama duda.
Dokter Clara itu ilmunya tinggi.
Orang pintar cocoknya sama orang pintar juga.
Percuma.
Kamu kejar.
Tidak bakal dapat.
Daripada ngejar yang mustahil.
Mending kamu urus yang ada di depan mata kamu.
Kapan dateng, Ce?
Kang Aceh masih suka godain kamu?
Masih, Ce. Setiap hari malah.
Kalau ketemu setiap hari teh ngajakin makan-makan, ngajakin nonton, ngajakin jalan.
Malah kalau malam ya dia tuh sering datang ke kosan cucu, gedor-gedor rumah cucu.
Katanya cemburu itu menakutkan ya.
Iya, betul Mang Ocad.
Siti Aisyah radhiyallahu anha, istri Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam pernah berkata.
Jika daun yang masih hijau diletakkan di dadanya.
Daun itu seolah bisa kering karena panasnya cemburu.
Itu kenapa dosa syirik menjadi dosa yang tidak terampuni.
Karena menduakan Allah.
Maaf Pak Ustadz, bisa diterangkan kepada saya apa hubungannya cemburu dengan dosa syirik?
Ada waktunya nanti saya jelaskan.
Ada waktunya azan dikumandangkan.
Sudah masuk sur.
Iya, Pak Ustadz.
Allahu Akbar, Allah.
Gak terasa ya.
Hari sudah siang, saya pamit dulu ya.
Besok datang lagi ya.
Besok kita bicarakan agresi Belanda ya.
Mak, saya juga mau pamit.
Mau nganterin Nek Ijom.
nanti kita bicarakan agresi belanda